Ya, pada hari Kamis ini, Presiden Joko Widodo akan bertolak menuju Jepang dalam rangka menghadiri konferensi tingkat tinggi G7.
Meski Indonesia bukan sebagai anggota, Jepang mengundang Indonesia karena dinilai telah banyak berkontribusi bagi kawasan Asia.
Ya, dan untuk mengetahui informasi lengkap mengenai agenda Presiden Jokowi di Jepang, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Bandara Udara Halim Perdana Kusuma.
Selamat pagi, Teddy.
Ya, apa agenda Presiden Jokowi dalam KTT G7 di Jepang ini? Selamat pagi Ratu dan Fian.
Halo Ratu, maaf saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas.
Ya, Teddy, mungkin bisa dijelaskan apa agenda Presiden Joko Widodo dalam KTT G7 ini, Ted?
Baik, Alfian, hari ini memang Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana akan bertolak.
Ke Jepang untuk hadir dalam KTT G7 yang akan dilaksanakan di Jepang.
Namun kehadiran pemerintah Indonesia di sini bukan sebagai peserta, namun hanya sebagai tamu kehormatan yang diundang langsung oleh Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe.
Dan kehadiran Indonesia di sini juga sebagai tamu kehormatan akan ikut sebagai tamu untuk memantau pembahasan-pembahasan yang akan dibahas dalam KTT G7 ini secara umum.